Bestari. Oh, maaf Kanjeng, saya jadi membangunkanmu. Tidak apa-apa. Seharusnya
Aku yang berterima kasih kepadamu karena sudah menyelamatkan.
Aduh. Si Melekete main tabrak-tabrak aja. Aku ndak akan tergoda ya. Aku sudah punya pacar.
Aja. Perempuan aneh. Ada apa dengannya?
Aku seperti mengenal.
Ini bekas kekasih kamu ya, Ci?
Perempuan yang sudah berantem dengan kamu di rumah makan waktu itu.
Itu sekutunya Mak Lampir.
Aku sih amit-amit.
Untung ya aku bertemu cuma sebentar.
Aku bisa disunat dua kali.
Tenang Bumi, ini aku.
Bumi, aku sedang mencari Mahardika.
Sudah beberapa hari ini aku tidak bertemu dengannya.
Sejak kami bertemu Jerangkong Hidup dan Badrika.
Sejak itu kami sudah terpisah.
Dan tidak pernah bertemu lagi.
Jangan-jangan hilangnya Mahardika.
Ada hubungannya dengan dia.
Bumi, boleh aku minta tolong padamu?
Tentu saja, Bi. Minta tolong apa?
Kalau nanti kamu bertemu Mahardika.
Tolong sampaikan kepadanya untuk segera menemuiku.
Terima kasih Bumi, aku pergi dulu.
Dia ke mana ya?
Aku harus bisa membantu Bibi Arimbi.
Untuk mencari Mahardika.
Siapa yang sudah berani kurang ajar kepadaku?
Ini aku Badrika.
Cepat katakan, di mana Mahardika?
Mana aku tahu.
Memangnya aku pengasuhnya?
Mahardika itu sudah hilang berhari-hari.
Dan aku yakin pasti ada hubungannya denganmu.
Jangan asal tuduh kamu.
Kamu punya bukti kalau aku menculik
aku mencuri mardika tidak kan
Aku tidak butuh bukti, Badrika.
Karena kamu itu sama saja seperti Sekar Ayu.
Kalian itu licik.
Suka menggunakan cara yang murah.
Kamu mengingatkan aku atas kematian Sekarayu.
Aku akan menutup jalan.
Atas kematian Sekar Ayu Arimbi.
janganlah kau minta alter norms
tidak terlalu kuat
susah dengan pribu
aku harus datang
semoga ada pandangan pemburu
tidak di feedback
aku sudah sendirikan
Aku
jangan tembak aku
Kamu mau membunuhku, Badrika? Ayo, ayo bunuh aku.
Arimbi, jangan pernah menantangku. Aku bisa saja menghabisimu seperti aku membalikan telapak tangan ini.
Benarkah? Ayo, kalau begitu lakukan Badrika, bunuh aku.
Kamu tidak akan pernah sanggup. Karena selamanya aku ada di dalam hatimu.
Dan asal kamu tahu, Badrika, ada sesuatu di antara kita yang akan terus mempersatukan kita.
Bahkan kematian pun tidak akan bisa memisahkannya.
Kamu cari tahu saja sendiri.
Tapi aku peringatkan kepadamu, Badrika. Kalau sampai kamu menyakiti Mahardika, kamu akan menyesal selama-lamanya.
Apa artinya semua ini?
Ah!

tidak ada yang bisa dipercaya
Inilah pasukan pengkhianat Wirasaba yang berhasil saya tangkap, Gusti.
Jadi ini pengkhianat. Bangsa yang rela melihat saudara-saudara dijajah oleh bangsa asing hanya untuk memperkaya diri sendiri.

Kalian rela jadi budak dan antek bangsa.
Sing.
Karena pengkhianatan kalian.
Banyak saudara-saudara kalian yang hidup menderita.

berserah manusia sampah
Manusia sampah.
Kalian bersenang-senang di atas penderitaan orang lain.
Sekarang jawab pertanyaan.
Di mana Tumenggung Surotani?
Rupanya kalian tidak memperdulikan ucapanku.
Kalian mau bermain-main denganku?
Hukum pancung mereka semua.
Dan jangan diberi ampun.
Aku
dan jangan diberi ampun

Kami tidak tahu keberadaan.
Nih.
Jangan berbohong kamu!

Mana berani kami berdusta di hadapan Gusti.
Kami berani bersumpah.
Kami tidak tahu di mana Kanjeng Surotani.
Yang kami tahu, Temenggung Surtani terluka sangat parah.
Tekena, pedetan.
Pasukan Belanda.
Kutugaskan kau mencari Tumenggung Surotani.
Hidup atau mati.
Saya jadi membangunkanmu.
Seharusnya aku yang berterima kasih kepadamu.
Karena sudah menyelamatkan nyawaku.
Kanjeng lebih baik di sini dulu.
Seperti suara begal.
Mana santapanku yang
Sangat menyakitkan telingaku.
Dia mencuri mangsaku.
Sungguh tidak berguna.
Durgala macam apa kamu?
Sehingga mangsamu sendiri saja bisa hilang.
Bopomu itu sungguh tidak tahu malu.
Berani-beraninya dia mencuri mangsaku.
Kamu yang diam.
Jika aku tidak bisa mengawasi bopomu.
Maka aku akan menghabisimu.
Bukan dia tandinganmu.
Kana.
Pasti dia tidak jauh dari sini.
Suara apa
Ini.
kita dukung lagi
bisa atau tidak
Aku akan balas dendam.
Mau lari ke mana?
Tidak usah dikejar, Bopo.